Dua bocah sekolah dasar tenggelam saat mencari ikan di pinggir Bengawan Solo.
Detik-detik korban jatuh ke air hingga tenggelam.
Terekam kamera CCTV Bendungan Gerak Babat.
Inilah rekaman kamera CCTV saat dua bocah jatuh ke aliran Bengawan Solo.
Di Desa Simorejo, Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban.
Tampak dalam rekaman, tiga bocah yang diketahui bernama Najib, Kohar, dan Huda.
Warga Desa Centini, Kecamatan Laren, Kabupaten Lamongan.
Menyisir tepian sungai untuk mencari ikan-ikan kecil yang berada di sekitar tanggul.
Diduga terpeleset, salah satu korban bernama Najib jatuh ke air.
Teman korban Kohar kemudian berusaha menolong tapi ikut jatuh ke sungai.
Keduanya yang tidak mahir berenang akhirnya tenggelam.
Melihat dua temannya tenggelam, Huda kemudian lari mencari bantuan.
Namun saat warga tiba di lokasi kejadian, tubuh kedua korban telah hilang.
Kedua jasad korban baru ditemukan 3 hari kemudian.
Setelah tim SAR gabungan melakukan pencarian selama 3 hari.
Kedua korban ditemukan tewas hanya berjarak beberapa meter dari lokasi kejadian.
Jadi saya apresiasi kepada kinerja semua tim yang terlibat.
Alhamdulillah hari ini setelah kita lakukan penyelaman sebelumnya.
Dan kita juga ditambah oleh personil dari profesional penyelam.
Selanjutnya, jasad korban akan
Diserahkan kepada orang tua dan dimakamkan usai diotopsi.